Khawatirkan. Kamu tolong ke rumah sakit sekarang ya, San. Iya udah, kamu tenang dulu di situ. Aku segera ke sana ya, Tania. Iya. Ya Tuhan, tolong selamatkan Oma Tuhan, jangan sampai dia terjadi sesuatu.
Kamu mau ke mana, San?
Iya, aku mau ke rumah sakit. Bularas kecelakaan.
Aku harus ketemu sama Laras dulu ya, Tante. Aku ke rumah sakit dulu ya.
Tante ikut ya, Aida. San, makasih ya kamu udah kasih tahu aku kabar soal ini.
Ya udah aku duluan ya. Tunggu.
Kalau kamu mau ke rumah sakit, bareng aja sama aku.
Iya, tapi kamu jangan salah sangka.
Ya, aku ngajak kamu bukan berarti aku udah baik sama kamu.
Enggak. Ayo kita berangkat sekarang.